Nah, PT KAI Komuter Jabodetabek juga telah resmi mengoperasikan kereta rangkaian listrik KRL menuju stasiun Rangkas Bitung, Banten.
Rute ini sebelumnya diisi oleh kereta api lokal yang digunakan oleh penumpang menuju Rangkas Bitung.
Iya, kebayang ya kalau untuk gambarannya aja sih kalau kereta api lokalnya itu memang kurang nyaman.
Karena bisa dibayangkan mungkin kereta api Jawa tapi dengan bisnis ekonomi begitu.
Jadi panas, pasti penuh gitu ya.
Sementara kalau penumpang KRL ataupun komuter lain pastinya ber-AC kan.
Nah, penumpang KRL menuju stasiun Rangkas Bitung cukup membayar tarif Rp8.000 dengan jarak tempuh sekitar 72 km.
Jalur KRL Tanah Abang Rangkas Bitung resmi beroperasi pada 1 April 2017.
PT KCJ menambah dua stasiun untuk rute ini, yakni Cirtas dan Rangkas Bitung.
Dalam sehari, ada 12 perjalanan dari Tanah Abang menuju Rangkas Bitung.
Dengan jarak 72,7 km.
Anda cukup membayar tarif Rp8.000 untuk biaya perjalanannya.
KRL ini akan melewati 17 stasiun selama perjalanan menuju Rangkas Bitung.
Fasilitas di dalam kereta ini sama dengan KRL rute lain.
Pak, ini kan sekarang rute ke Rangkasbitung ini udah ganti pakai kereta listrik.
Sebelumnya ekonomi Pak ya.
Nah, itu perbedaannya gimana, Pak?
Udah pernah rasain belum pas sebelumnya?
Perbedaannya waktu kalau naik kereta ekonomi kan belum AC.
Jadi kita suasana gerah gitu.
Nah, kalau yang udah ini apa KRL ini ya udaranya nyaman gitu.
Udah AC, jadi udah enakan.
Cuman nggak enaknya ini nggak bisa duduk.
Saya dari Tanah Abang ini berdiri terus.
Sebelumnya, PT KCJ hanya menyediakan KRL sampai Stasiun Maja.
Bagi penumpang yang akan ke Rangkas Bitung, harus menggunakan kereta api lokal atau ekonomi.
Guna menyiasati tingginya jumlah penumpang.
Dan Peremajaan Sarana Transportasi Kereta, PT KCJ akhirnya membuka rute KRL ini.
Karena memang pertumbuhan volume penumpang atau animo masyarakat ke arah lintas barat itu sangat tinggi.
Volume penumpang itu bisa dilihat dari stasiun Tanah Abang sendiri yang hampir kurang lebih 100.000 penumpang per hari.
Dan di mana volume penumpang yang turun di stasiun Tanah Abang dari lintas barat itu naiknya setiap bulan itu cukup signifikan.
Setelah menikmati perjalanan dari Stasiun Tanah Abang,
Akhirnya, saya tiba di stasiun akhir Rangkas Bitung dan disambut dengan keramaian penumpang yang menunggu untuk naik kereta.
Akhirnya saya sampai juga di stasiun Rangkasbitung yang merupakan pemberhentian terakhir dari rute perjalanan ke daerah barat yang berawal dari stasiun Tanah Abang.
Dan durasi perjalanan kurang lebih 2 jam 30 menit saya sampai di sini.
Dan saya menemukan beberapa kekurangan untuk stasiun pemerintah.
akhirnya saya sampai juga di stasiun rangkas bitung
Seperti dapat dilihat, belum adanya peron-peron yang tingginya sama dengan pintu gerbang kereta api.
Sehingga cukup menyulitkan untuk penumpang naik dan juga turun.
Harus menggunakan tangga-tangga kecil dan juga kurangnya kedisiplinan para penumpang untuk mendahulukan yang turun dari kereta api, lalu kemudian yang naik kereta api.
Diharapkan peningkatan pelayanan ini dapat memberikan keamanan, kenyamanan, dan kemudahan bagi para penumpang.
Rizky Renardi, Rangkas Bitung.